Nah, harga beras ini benar-benar dikeluhkan oleh masyarakat Jawa Timur, kurang lebih selama 2 pekan terakhir ini harganya melonjak naik.
Khususnya untuk beras premium dan juga medium.
Seperti apa sih sebenarnya penampakan beras premium?
Ini seperti ini. Jadi kalau beras premium ini butiran-butiran berasnya ini terlihat masih utuh ya.
Nanti masih ada grade-nya lagi yang putih bersih itu lebih tinggi dibandingkan sama-sama premium tapi yang warnanya agak lebih gelap.
Kemudian kalau yang medium penampakannya seperti ini, butiran-butirannya ini ada campuran, tidak utuh, ada juga yang sudah patah-patah atau terpotong-potong.
Nah, dulu sebelum ada kenaikan harga, beras medium itu harganya berkisar Rp10.000 per kilogram.
Namun saat ini berkisar Rp12.000 per kilogram.
Sama dengan beras premiumnya berkisar 12.
Rupiah per kilogram pada saat dulu sebelum ada kenaikan.
Namun sesudah ada kenaikan ini mencapai Rp14.000 termurahnya ya per kilogram.
Dampak tingginya harga beras dirasakan betul oleh pemilik UMKM yang menggunakan beras sebagai bahan baku, misalnya pengusaha lontong.
Lontong adalah olahan beras di dalam selongsong daun yang ditanak selama berjam-jam.
Di kawasan Banyurip Lor, Surabaya yang dikenal sebagai Kampung Lontong, kenaikan harga beras sangat
Memberatkan para pembuat lontong.
Dalam satu hari, satu pelaku UMKM lontong membutuhkan rata-rata 50 kg beras.
Jika harga beras naik Rp1.000 saja per kilogram, itu artinya terdapat penambahan biaya produksi sebesar Rp50.000.
Dalam 2 pekan terakhir, kenaikan harga beras mencapai Rp2.000 per kilogram.
Artinya terdapat penambahan biaya produksi sebesar Rp100.000.
Ya agak sedih lah.
Soalnya melambung tinggi harga beras ya, Mbak.
Kalau satu hari kita bisa bikin 1 kintal, sekarang cuma 80.
Kalau kita ya takarannya tetap.
Cuma berasnya kita kan nggak iso mekar.
Jadi dikecilkan, agak kecil dikit sekarang.
Nggak terlalu panjang kayak yang dulu.
Tapi di harga beras yang naik sekarang, jadi orang yang para pelanggan itu kalau kita mau naikkan harga lontong itu sangat nggak mau gitu loh.
Karena sudah dari dulunya harganya segitu.
Dan pengaruhnya ke pasar ya juga peminatnya lontong sekarang lebih berkurang.
Karena harga beras ini tadi kita kan mengurangi isian dan ukurannya juga lebih kecil lagi.
Di kampung ini terdapat sekitar 60 pembuat lontong.
Dengan demikian dibutuhkan tak kurang dari 3 ton beras perharinya.
Para pengusaha kecil ini pun berharap harga beras stabil atau bisa langsung mendapatkan kucuran beras Bulog.
Coba kayak dulu.
Itu kita akan dari Bulog langsung.
Itu terasa, cuma kita dibantu 3 minggu aja.
Itu dalam satu minggu pengiriman 2 kali.
Jadi satu minggunya ini 12 ton.
Itu sangat berpengaruh sekali.
Harga di luaran itu langsung turun drastis.
Kalau sempat sasaran ya kayak dulu lagi lah kita disuruh ambil ke Bulog langsung.
Di harapannya kayak gitu.
Biar harga beras di luaran langsung.
Kayak yang dulu.
Bulog Kanwil Jatim telah mengucurkan sekitar 68 ribu ton beras yang langsung ditujukan ke 156 pasar tradisional.
Dan didistribusikan kepada 625 pedagang beras.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.